Memang sehebat apa jurus lumpur bumi itu?
Rangga Buana, jurus itu bukan jurus sembarangan.
Jurus itu 10 kali kekuatannya dari jurus lebur serayu.
Rangga Buana, tidak usah meremehkan jurus itu.
Banyak orang binasa karena meremehkan kekuatan lawan.
Aku tidak meremehkan siapa pun, Nyai.
Justru Nyai lah yang meremehkan kekuatan.
Aku akan menyerap saripati manusia lebih banyak lagi.
Agar ilmuku mencapai puncaknya.
Serahkan nyawamu. Kian Santang.
Aku akan menyerahkan diri kepadamu.
Tetapi, tolong biarkan mereka pergi.
Aku tidak peduli. Mereka mau hidup atau mati.
Tapi jika ingin selamat, suruh mereka pergi dari sini.
Tapi jangan harap kau bisa pergi dariku.
Kalian, sebaiknya kalian.
Tidak, Guru. Aku tidak mau pergi.
Guru boleh memerintahkan aku apa saja.
Tapi aku tidak mau pergi, Guru. Aku tidak mau.
Kamu pikir aku seorang penakut?
Mati satu, mati semua.
Hidup satu, hidup semua.
Aku sudah memberi kalian kesempatan.
Tapi kalian sia-siakan.
Aku tidak akan banyak bicara lagi.
Terima kematian kalian.
Aku sama sekali tidak bisa menggunakan tenaga dalam.
Berilah kami pertolongan.
Raih.
Sebaiknya kita pergi dari
Kami sudah tidak punya harta benda lagi, Ki.
Bosan hidup kalian.
Jangan ganggu kesenangan kami.
Aku Raja Sunda.
Aku minta kalian hentikan mengganggu rakyat.
Tidak usah sok jagoan Kisanak.
Lebih baik Kisanak pergi dari sini.
Aku tidak akan berhenti.
Sebelum kalian membutuhkan.
Terima kasih Kisanak atas bantuannya.
Tapi desa kami telah hancur.
Para perampok itu sering datang ke desa kami untuk merampas dan merampok harta benda kami.
Apakah pemangku wilayah kalian tidak pernah memperhatikan kalian?
Sama sekali tidak, Kisanak.
Gusti Adipati malah memihak kepada pemberontak Ranggabuana.
Dan dia membiarkan para perampok itu berkeliaran dan menakut-nakuti kami.
Meminta kami untuk bergabung dengan mereka.
Jaga Dewa Batara.
Ini harus segera dihentikan.
Kisanak, tolong sampaikan kepada Prabu Siliwangi.
Keadaan ini membuat kami semakin menderita, Kisanak.
Mintalah Gusti Prabu Siliwangi untuk memadamkan pemberontakan ini secepatnya.
Pesan dari kalian.
Akan aku sampaikan kepada Prabu Siliwangi.
Terima kasih, Kisanak. Lama tuh. Aduh, aduh, paman. Ah, saya teh sudah nggak kuat.
Udah nggak tahan, Man. Aduh, aduh, aduh. Min, Min, atuh Min. Jangan pingsan atuh Min. Ah, Min, heh, sadar. Ngarepotin pisan.
Bagus kalian kembali.
Jangan katakan kalian gagal menangkapnya.
Kami tidak berhasil menangkapnya.
Malah kami terluka dalam saat menghadapi mereka.
Kenapa kalian kalah?
Sehebat apa dua bocah itu?
Mereka menguasai jurus lebur bumi.
Tidak semua orang menguasai jurus itu.
Dan tidak satupun dari bocah-bocah itu yang menguasainya.
Mereka diajarkan oleh Subang.
Subang Larang masih hidup.
Memang sehebat apa jurus lumpur bumi itu?
Rangga Buana, jurus itu bukan jurus sembarangan.
Jurus itu 10 kali kekuatannya dari jurus lebur serayu.
Rangga Buana, tidak usah meremehkan jurus itu.
Banyak orang binasa karena meremehkan kekuatan lawan.
Aku tidak meremehkan siapa pun, Nyai.
Justru Nyai lah yang meremehkan kekuatan.
Aku akan.
Menyerap saripati manusia lebih banyak lagi.
Agar ilmuku mencapai puncaknya.